Sejumlah warga panik ketika banjir bandang ini melanda perumahan Dinar Indah Tembalang.
Semarang, Jawa Tengah pada Jumat petang. Air bercampur lumpur merendam puluhan rumah hingga
Nyaris menyentuh atap. Seorang pria penyandang disabilitas ditemukan meninggal akibat terjebak.
Banjir saat sedang sendirian di rumah. Sebanyak 137 warga terkena dampak banjir ini.
Beberapa warga terpaksa menyelamatkan diri naik ke atas atap rumah. Menurut warga, banjir terjadi.
Akibat jebolnya tanggul Sungai Pengkol di dekat kompleks perumahan, menyusul tingginya.
Debit air hujan dan banjir kiriman dari kawasan perbukitan di Ungaran. Jebol langsung.
Masuk toh. Paling tinggi seberapa, Pak? 3 meter. 3 meter. Kemarin kan kendaraan kan banyak yang ambruk semua.
Wali Kota Semarang Hevearita Gunaryati Rahayu mengatakan perumahan Dinar Indah rutin dilanda.
Banjir saat musim hujan karena berada di wilayah cekungan. Kemarin kan tiap mereka tidak mau pindah.
Ini sekarang mereka mau pindah, ya kita coba pikirkan untuk relokasi yang terbaik.
Jumat petang, banjir juga menerjang Desa Kebon Batur, Mranggen, Demak, Jawa Tengah akibat
Meluapnya Sungai Babon. Ketinggian air yang lebih dari 1 meter membuat warga panik. Sejumlah warga
Termasuk 9 bayi dievakuasi oleh tim SAR gabungan. Salah satunya adalah Nungki dan bayinya
Yang baru berusia 3 bulan saat banjir menerjang, suaminya belum pulang kerja. Terus cepet banget naiknya. Sampai.
Sampai berapa kedalaman banjirnya tuh?
Tadi pas aku keluar sih masih segini. Iya, sampai seperut. Oh. Terus? Terus aku ke tetangga sebelah yang lebih tinggi.
Tambah naik, terus aku naik ke genteng. Naik ke genteng? Iya. Sama bayinya ini tadi? Iya.
Sekitar pukul 6.30 malam, petugas gabungan dari SAR, polisi dan TNI datang hingga
Nungki bisa dievakuasi. Camat Mranggen menyebut ada ratusan warga yang terdampak, namun belum ada.
Jumlah pasti lantaran banyak yang memilih mengungsi ke rumah saudaranya. Banyak juga.
banyak yang memilih mengungsi kerumah saudaranya
Tidak KTP Kebon Batur sehingga belum bisa dihitung secara rinci.
Tapi yang jelas sampai dengan jam hari ini semua sudah terevakuasi dan baru disiapkan untuk pengungsian.
Demikian juga yang tadi yang sakit langsung dibawa ke Puskesmas Mranggen 2, Mranggen 3 yang ada penginapannya.
Sudah dilakukan pengobatan.
Hingga pukul 11 malam, petugas masih menyiapkan dapur umum.
Untuk para pengungsi dan warga terdampak banjir.
Tim Liputan CNN Indonesia.